silakan selamat datang di jalan pertamburan
silakan kami sediakan
silakan kalau masuk ke jalur jalur

Jalan umum seharusnya telah.
Pada malam hari di jalur tidak boleh. Silakan Bapak mau takbir di lingkungan makanya, tetapi kami masih silakan pawai di Jalan Petamburan, silakan kami sediakan. Jamaah diam di tempat. Ya, silakan. Tapi kalau masuk ke jalur-jalur
Atau ke sini kami tidak perbolehkan karena itu Oke, silakan di sini kami amankan. Biarkan para tim pengawal atau Kalau di sini kami silakan di Jalan Petamburan.
Kami kasih. Sebetulnya pun di jalan.
Nggak boleh. Tapi silakan.